Lelah niki selesai. Itu aja.
Dan akhirnya Niki bisa dapat keadilan sekian lama.
Dari dulu nggak pernah Niki dapetin keadilan.
Tahun ini Niki bisa dapetin keadilan buat diri Niki sama anak-anak, gitu aja sih.
Usai menyatakan terima kasihnya kepada semua pihak yang terlibat dalam sidang kasus penganiayaan yang melibatkan dirinya.
Nikita Mirzani menyatakan menerima vonis yang dijatuhkan majelis hakim.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang diketuai oleh Haryadi.
Memvonis Nikita Mirzani dengan hukuman 6 bulan kurungan penjara dengan masa percobaan 12 bulan pada Rabu sore.
Nikita divonis telah dinyatakan bersalah telah melakukan penganiayaan terhadap mantan suaminya, Dipo Latief.
Jang banget. Gara-gara pemukulan tersebut saya visum, saya nalakin Anda karena Iya, yang nalak duluan siapa? Saya, tapi Anda nggak mau diceraiin, itu faktanya. Saya buktikan bahwa makanya Saya juga bisa buktikan.
Kamu bilang perempuan itu nggak bisa nalak suami, yang bisa nalak suami itu suami.
Dengan vonis ini, Nikita tak perlu menjalani kurungan penjara.
Kecuali jika di kemudian hari ada putusan hakim yang menyatakan terpidana.
Melakukan tindak pidana sebelum masa percobaan 12 bulan berakhir.